Relawan uji klinis gelombang pertama menjalani penyuntikan vaksin yang kedua di Rumah Sakit Pendidikan Unpad Jalan Ekman, Bandung pada Rabu pagi.
Penyuntikan dibagi ke dalam tiga sesi.
Sejumlah relawan yang telah menjalani penyuntikan pertama pada 11 Agustus lalu mendapatkan penyuntikan kedua pada Rabu 26 Agustus 2020.
Terdapat 21 relawan yang akan menjalani penyuntikan kedua di RSP Unpad ini.
Hingga Rabu siang tercatat lebih dari 2.000 orang mendaftarkan diri sebagai relawan vaksin.
Sementara jumlah relawan yang dibutuhkan berjumlah 1.620 relawan.